Jumlah penumpang yang akan berangkat atau terbang.
Aku kan sempat gak masuk 3 bulan.
Jadi indoktrinasi yang diberikan teroris ini.